Tapi seberapa besar urgensinya pengadaan toa untuk peringatan bencana di DKI Jakarta?
Bergabung bersama kami M. Ridwan, Kepala Pusat Data BPBD DKI Jakarta.
Pak Ridwan, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ridwan, kalau kita berbicara soal toa atau pengeras suara untuk mencegah bencana,
Ini merupakan rangkaian begitu ya, merupakan bagian dari serangkaian pencegahan bencana.
Yang sudah dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang nyatanya di awal tahun 2020 kemarin.
Gagal untuk memberikan peringatan kepada warga Jakarta kalau ada banjir besar yang datang.
Karena juga tadi juga sempat disinggung oleh salah satu warga, datangnya di malam hari.
Mungkin kalau ada peringatan dari pengeras suara mungkin tidak dengar.
Tapi selama ini pencegahan dari menggunakan pengeras suara berfungsi tidak sih, Pak?
Baik, Mbak. Halo.
Sebetulnya dari fakta yang ada itu sudah berfungsi, Mbak.
Ketika tinggi muka air di siaga 3, maka BPBD Provinsi DKI langsung memberikan informasi.
Melalui dari kantor BPBD ke warga melalui alat yang dinamakan disaster warning system.
Jadi masyarakat yang ada di bantaran kali itu sudah harus tahu sebelum air itu meluap ke pemukiman penduduk.
Masyarakat yang ada di bantaran kali, apakah memang pengeras suara atau toa ini
Atau yang tadi disebut dengan disaster warning system, ini cuma ada di wilayah di bantaran kali.
Atau boleh informasikan Pak, jumlahnya ada berapa kalau dibandingkan dengan wilayah yang ada di Jakarta?
Ya, jadi di DKI Jakarta ada 25 kelurahan rawan banjir.
Rata-rata 25 kelurahan itu berada di bantaran kali seperti Kampung Melayu,
Di daerah Cina, Cawang, Cililitan, kemudian Rawajati.
Nah, daerah-daerah ini jika terjadi kiriman air dari hulu, maka ada potensi air meluap ke daerah penduduk.
Nah, untuk mengantisipasi itu di 25 kelurahan rawan banjir ini kami pasang 14 alat yang ada.
Dan tahun ini insya Allah kita akan pasang 6 lagi.
Nanti sampai di tahun berikutnya mudah-mudahan bisa sampai ke 25 kelurahan rawan banjir.
Tujuannya adalah untuk memberikan peringatan dini sebelum air itu masuk ke pemukiman warga. Demikian, Mbak.
Baik, Pak Ridwan, dari 25 wilayah ada terpasang sebanyak sekitar tadi 14 pengeras suara untuk pencegahan bencana termasuk banjir.
Terakhir informasinya, apakah semuanya berfungsi, Pak Ridwan?
Semuanya berfungsi, Mbak. Semuanya berfungsi dengan baik dan sudah kita cek.
Jadi di bulan November dan di pertengahan Desember kita sudah cek.
And recheck semua terkait keberfungsian alat peringatan dini melalui disaster warning system.
Sebetulnya disaster warning system merupakan salah satu bagian daripada peringatan dini untuk banjir.
Selain menggunakan WhatsApp dan SMS Blast, Mbak. Demikian.
Oke, WhatsApp dan juga SMS Blast ini menarik, Pak Ridwan.
Bagaimana kemudian warga Jakarta dengan sebanyak itu bergabung di dalam sana?
Apakah memang ada satu koordinator yang
Bergabung.
Dan harus wajib.

dan harus wajib bergabung

Kami di Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI memiliki grup koordinasi dengan lurah dan camat seluruh DKI.
Jadi setiap ada peringatan dini atau ada kenaikan tinggi muka air, itu kami sampaikan melalui grup WhatsApp.
Selanjutnya diharapkan lurah dan camat dapat meneruskan ke warganya.
Itu metode yang pertama.
Metode kedua kita juga menggunakan DWS.
Yang saya sampaikan tadi.
Kalau pintu air atau tinggi muka air itu dalam level siaga 3.
Namun ketika level siaga 2, kami menggunakan SMS blast.
Bagi masyarakat yang terdampak di sekitar ketinggian muka air tersebut.
Pak Ridwan, kalau kita melihat pengeras suara, balik lagi itu berfungsi ketika ada listrik.
Tapi kalau di wilayah banjir sudah tidak ada listrik katakanlah.
sudah tidak terlalu banyak listrik
Teraliri listrik.
Kemudian bagaimana penggunaannya dan juga apa namanya pemaksimalan dari pengeras suara ini?
Ya, memang salah satu kendalanya demikian, Mbak.
Ketika listrik mati itu akan ada potensi alat tersebut tidak berfungsi.
Namun kami sudah sangat yakin selain kalau alat itu tidak berfungsi.
Kan kita sudah memberikan peringatan dini melalui grup WhatsApp.
Dan kami ke depan insya Allah akan menyiapkan baterai.
Baterai ini untuk mengantisipasi.
Kalau alat tersebut mati dikarenakan kena air atau karena banjir. Demikian.
Oke, Pak Ridwan, saya perlu mengonfirmasi nih.
Anggaran pengadaan pengeras suara peringatan bencana angkanya mencapai 4,07 miliar rupiah.
Ini untuk pengadaan 6 pengeras suara selanjutnya atau seperti apa Pak Ridwan?
Betul, untuk pengadaan di tahun 2020.
Sebanyak 4 miliar rupiah.
Ya, 66.
Ada 6 unit, Pak.
Apakah memang angkanya sebesar itu, Pak Ridwan?
Ya, dari harga yang ada ya memang segitu, Mbak, untuk ini.
Jadi nanti akan ditambah.

Oh, diimport dari Jepang begitu ya pengeras suaranya?
Dan alat tersebut kita datangkan dari luar, Mbak.
Oke, ada pengadaan barang dari luar.
Kalau Pak Ridwan menanggapi pernyataan dari Ketua Fraksi PDI Perjuangan seperti apa?
Ada Gembong Warsono menilai kalau penggunaan toa ini katanya terlalu kuno nih Pak Ridwan.
Pak Ridwan, selamat malam.
Halo, jadi kalau menurut saya, ini menurut pendapat saya ya.
Jadi salah satu yang ada ya ini yang kita gunakan sebagai alat untuk bisa kita sampaikan ke masyarakat yang ada di bantaran kali.
Untuk saat mudah-mudahan nanti ada alat yang lebih canggih gitu.
Mudah-mudahan kita bisa menggunakan alat yang lebih canggih.
Tapi untuk saat ini kita masih menggunakan seperti yang dilihat di layar itu seperti disaster warning system gitu, Mbak.
Oke, baik. Baik Pak Ridwan, terima kasih banyak informasinya untuk kami CNN Indonesia, Kepala Pusat Data BPBD DKI Jakarta.